Membutuhkan waktu sekitar 2 bulan.
Inilah Adventist World Radio atau Radio Advent Sedunia, dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Apakah kita akan menitikberatkan pada
Dengan kegiatan-kegiatan yang berkaitan dengan bermain.
Teman-teman pusat belanja juga saya kira ada dua kategori yang dilakukan aktivitas di pusat perbelanjaan.